Lama hilang dari pembahasan, rancangan Undang-Undang Minuman Beralkohol kembali dimunculkan dalam rapat Badan Legislasi DPR Selasa lalu.
Rancangan undang-undang ini bahkan menyiapkan jerat pidana bagi pengkonsumsi alkohol yang tidak memenuhi persyaratan perundang-undangan.
Lalu apa urgensinya rancangan undang-undang larangan minuman beralkohol ini dimasukkan dalam program legislasi nasional 2020?
Kita akan berbincang dengan anggota Baleg DPR, fraksi P3, Iliza Saaduddin Jamal. Kemudian sudah bergabung juga bersama kami
Maidina Rahmawati, peneliti ICJR dan Ketua Bidang Hubungan Antar Lembaga Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia Bambang Britono.
Selamat malam Ibu dan Bapak, terima kasih waktunya sudah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia.
Saya ke Ibu Iliza terlebih dahulu. Sudah pernah dibahas sebelumnya dan kemudian terkesan mati suri.
Karena tidak ada kelanjutannya pada saat periode DPR sebelumnya.
Mengapa kemudian rancangan undang-undang minuman beralkohol ini kembali dimunculkan, Bu?
Ya, Mbak Elvira, terima kasih atas waktu dan kesempatannya.
Memang RUU ini sudah lama diajukan oleh fraksi Partai Persatuan Pembangunan dan kemudian kali ini kembali dimunculkan.
Dan alhamdulillah sudah masuk di dalam prolegnas.
Dan kemudian untuk kali ini juga bertambah pengusulnya.
Bukan hanya 18 orang dari Partai Persatuan Pembangunan, tapi juga bertambah 3.
Yaitu dari satu dari Gerindra dan dua dari fraksi PKS.
Nah, kami melihat bahwasanya larangan minuman beralkohol ini merupakan amanah konstitusi dan agama.
Karena memang pasal 28H ayat 1 Undang-Undang Dasar Republik Indonesia tahun 45 itu berbunyi.
Setiap orang berhak hidup sejahtera lahir dan batin, bertempat tinggal dan mendapatkan lingkungan hidup yang baik.
Dan berhak memperoleh pelayanan kesehatan.
Nah, kemudian juga kami juga melihat bahwasannya referensi agama Islam.
Misalnya, yaitu tentang surat Al-Maidah ayat 90-91 yang bahwasanya.
Wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya minuman keras, berjudi, berkorban untuk berhala.
Dan mengundi nasib dengan anak panah adalah perbuatan keji dan termasuk perbuatan setan.
Maka jauhilah perbuatan itu agar kamu beruntung.
Dan juga dari RUU ini kita juga bertujuan untuk melindungi masyarakat.
Dampak negatif yang menciptakan ketertiban dan ketentraman di masyarakat dari para peminum minuman beralkohol.
Selain itu juga RUU ini juga untuk menumbuhkan kesadaran masyarakat mengenai bahaya minuman beralkohol.
Jadi memang sejumlah poin usulan secara norma larangan minuman beralkohol ini.
Di antaranya juga setiap orang yang memeluk agama Islam dan agama lainnya.
Itu dilarang memang untuk memproduksi, memasukkan, menyimpan, mengedarkan.
Atau menjual dan mengkonsumsi larangan minuman beralkohol ini.
Dan juga minuman beralkohol tradisional dan minuman beralkohol campuran atau racikan yang memabukkan.
Karena apa? Selama ini kenapa RUU ini ada?
Di dalam aturan perundang-undangan kita belum diatur secara komprehensif, hanya secara KUHP saja.
Maka mudah-mudahan dengan lahirnya ini bisa mengatur dengan lebih baik.
Dan ya beberapa hasil survei itu juga menyampaikan tentang dampak dari minuman beralkohol ini.
Berdampak sangat buruk begitu, bahkan bisa mengakibatkan juga kematian yang cukup besar secara internasional dan bahkan nasional. Begitu.
Baik, Bu Iliza, saya ingin tanya tadi Bu Iliza mengatakan dari hasil beberapa survei.
Survei apa saja Pak? Ibu mohon maaf, datanya seperti apa?
Sehingga kemudian ini menjadi cukup urgent dibahas dan diatur dalam sebuah rancangan undang-undang tersendiri.
Ya, di dalam data WHO itu menunjukkan bahwa sebanyak 2, juta penduduk dunia meninggal akibat alkohol.
Dan kemudian di 2014, konsumsi alkohol di dunia dapat menyebabkan kematian lebih dari 3,3 juta orang.
Dan kemudian data 2007 hasil riset kesehatan dasar Riskesdas Kementerian Kesehatan RI.
Ini yang sekitar 63 juta jiwa atau sekitar 14,4 juta orang.
Kemudian tren PBB itu sampai dengan diprediksikan sampai dengan 2025 itu tidak ada penurunan konsumsi alkohol sama sekali.
Dan itu juga mengakibatkan angka kematian yang tertinggi.
Karena memang laporan WHO, penelitian dunia terbaru 2020 itu bidang minuman beralkohol membuktikan bahwa tidak ada kadar aman.
Bagi setiap pengkonsumsi alkohol yang resiko bahaya kesehatan meningkat sejalan dengan jumlah alkohol yang terus dikonsumsi.
Laporan WHO tentang status global tentang alkohol dan kesehatan tahun 2018 itu menegaskan bahwa minuman beralkohol berbahaya bagi berbagai macam masalah kesehatan.
Bagi tubuh. Masalah sosial, kecelakaan lalu lintas juga termasuk penyebab dari 7 sebab kematian tertinggi di dunia.
Bu Iliza, saya fokus terhadap tadi laporan Kementerian Kesehatan di tahun 2007.
memang secara realistik kita banyak takutnya kita melahirkan milik lowdrake yoke
Bagi pengusul rancangan undang.
Undang-undang ini sudah cukup lama karena berdasarkan data di tahun 2000.

Dan Indonesia itu jumlah kematian akibat lalu lintas dan sebagainya itu juga cukup tinggi.
Cuma saya memang belum bisa menyampaikan hal data konkret pada malam ini.
Tapi nanti semua data ini akan kami lengkapi.
Secara realitas saja kita bisa melihat bagaimana kondisi saat ini.
Pecandu narkotika, pecandu miras dan sebagainya, ini terus tidak terjadi penurunan.
Dan bahkan angka kematiannya kalau tahun 2014 saja dari riset ini sudah mencapai total 14,4 juta.
Saya yakin dan percaya apa yang riset dunia itu yang disampaikan bahkan sampai 2025 tidak akan ada penurunan.
Indonesia juga akan terjadi seperti itu.
Mana mungkin apa yang namanya pengkonsumsi ini terus menerus.
Turun begitu.
Sehingga kami melihat urgensitas dari lahirnya RUU ini.
Tadi fakta-faktanya sudah disampaikan oleh Ibu Iliza.
Bagaimana ICJR melihat ini sendiri?
Apakah memang cukup urgent untuk masuk dalam prolegnas atau mungkin ada catatan lainnya?
Ya, oke. Terima kasih Mbak Elvira, terima kasih Bu Eliza atas presentasinya.
Nah, terkait dengan hal ini sebenarnya cukup menarik.
Tadi kita udah dipaparkan oleh Bu Eliza bahwa concern terkait dengan RUU ini adalah untuk mengatur.
Caranya negara bisa mengatur konsumsi alkohol, kemudian akses alkohol.
Nah, kalau kita lihat, maka dalam konsep mengatur harusnya negara punya tanggung jawab.
Memberikan tata kelola gitu terhadap penggunaan, pengedaran terkait dengan alkohol.
Nah, tapi ketika kita lihat di undang-undangnya justru yang diberikan.
Yang dijadikan pendekatan adalah pendekatan pelarangan buta.
Kalau kita lihat kalau konsepnya pelarangan buta maka semuanya aksesnya ditutup.
Maka semua kandungan, semua kadar.
Semua jaminan keamanan buat orang-orang yang mengkonsumsi alkohol justru malah diblok sama negara.
Dan akhirnya yang akan timbul resiko, maka penggunaan konsumsi peredaran itu akan bergantung pada pasar gelap.
Nah, gimana kalau kita tahu ini juga udah kelihatan gitu di salah satu contoh kebijakan lain yang kita lihat.
Gitu, misalnya kebijakan narkotika.
Di mana sebenarnya juga banyak gitu anggota DPR, teman-temannya Bu Iliza yang juga sudah berusaha keras gitu untuk melakukan revisi undang-undang narkotika.
Yang punya pendekatan yang sama seperti apa yang diusulkan di RUU minuman beralkohol ini.
Bahwa sebenarnya pendekatan pelarangan buta yang tidak menjamin adanya akses aman terhadap substansi tertentu gitu, dalam hal ini alkohol dan narkotika.
Justru akhirnya memberikan dampak yang lebih besar gitu terhadap peradilan pidana, terhadap kesehatan masyarakat yang juga sudah kita lihat menjadi suatu masalah.
Jadi kalau nantinya alkohol diatur dengan gaya narkotika kembali,
Maka kita akan hanya mendapati masalah.
Yang sama dengan apa yang terjadi di kebijakan narkotika sekarang begitu.
Fakta-fakta tadi disampaikan oleh Ibu Iliza menurut Anda tidak cukup urgent.
Sehingga kemudian ini harus diatur dalam sebuah rancangan undang-undang tersendiri.
Terpisah dari rancangan undang-undang ataupun undang-undang yang lain.
Nah, kalau terkait dengan konsep terkait dengan tindak pidananya.
Kita di RKUHP, di KUHP, di ketentuan yang lain pun juga sudah mengatur.
Bahwa penggunaan alkohol yang berdampak.
Misalnya akhirnya melakukan aktivitas membahayakan gitu.
Ibu Eliza concern terhadap kecelakaan.
Kita punya kok aturan terkait dengan hal itu.
Yang melarang melakukan perbuatan terkait dengan kepentingan orang lain.
Di mana di saat di bawah pengaruh alkohol.
Kemudian misalnya konsumsi alkohol yang tidak aman.
Kita juga punya kok instrumen hukumnya yang melarang tindakan demikian gitu.
Ketika dipertanyakan urgensinya.
Maka sebenarnya hal yang baru berusaha diatur dalam RUU ini adalah pendekatan buta tadi.
Pelarangan yang di mana diblok jadi semua mekanisme produksi.
Itu tidak mau, tidak lagi dikendalikan oleh negara gitu.
Negara langsung tidak mengatur sama sekali.
Jadi secara ekstrim negara melepaskan itu semua dalam peredaran gelap.
Itu yang akhirnya negara sebenarnya dalam RUU ini tidak mengatur.
Tapi dia melepaskan tanggung jawabnya ke mekanisme peredaran pasar gelap.
Yang mana sebenarnya kita lihat gitu contoh nyatanya tadi yang saya sudah bahas di Undang-Undang Narkotika.
Bahwa ini bukan solusi terhadap suatu permasalahan.
Saya juga sepakat.
Mungkin sampai dengan tadi juga saya cek data WHO.
Ada gitu 95 ribu kematian akibat alkohol.
Tapi apakah memang jawaban yang direkomendasikan WHO dengan melakukan pelarangan buta?
PBB nggak pernah.
PBB misalnya dalam beberapa kebijakan terkait dengan penggunaan substance.
Penggunaan zat-zat tertentu.
Misalnya narkotika, alkohol juga termasuk di dalamnya.
Tidak pernah ada rekomendasi untuk menghadirkan kebijakan dalam bentuk pelarangan buta.
Seperti apa yang direkomendasikan.
Apa yang dirumuskan.
Dalam RUU minuman beralkohol ini gitu.
Yang dilakukan adalah gimana caranya negara bisa menata kelola.
Menjamin perlindungan konsumen bagi yang menggunakan.
Dan juga menyediakan pasar terregulasi yang jelas gitu.
Yang mana bisa bermanfaat baik untuk pemerintah.
Tidak membebani sistem peradilan pidana.
Dan juga menjamin keamanan bagi orang-orang yang mengkonsumsi gitu.
Baik, nanti kita akan konfirmasi kepada Ibu Eliza.
Dan juga saya nanti akan bertanya kepada Pak Bambang.
Bagaimana dampaknya bagi para pengusaha?
Usai jeda tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Baik, terima kasih Anda masih bersama kami.
Kita masih berbicara mengenai rancangan undang-undang larangan minuman beralkohol.
Yang saat ini masih terus dibahas di Baleg DPR RI.
Saya ke Pak Bambang.
Pak Bambang, kita berbicara mengenai bagaimana dampak positif.
Yang diharapkan jika larangan ini segera digolkan di DPR.
Tapi bagaimana dari sisi pengusaha di bidang perhimpunan hotel dan restoran Indonesia, Pak?
Terima kasih atas kesempatannya.
Kami ini dari Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia adalah pelaku usaha di hilir, Mbak ya.
Jadi kami mewakili peritel-peritel, termasuk salah satunya minuman beralkohol.
Dan terus terang kami agak bingung gitu ya.
Kenapa kok ada satu inisiatif dari DPR.
Yang judulnya Larangan.
Karena sejauh seperti yang kita ketahui.
Undang-undang yang menggunakan kata larangan itu cuma satu di Indonesia.
Undang-undang tentang larangan praktek monopoli dan persaingan usaha tidak sehat.
Di luar dari itu tidak ada undang-undang yang sejauh pengetahuan saya menggunakan kata larangan.
Itu yang pertama ya.
Karena kata larangan itu tadi seperti Mbak Maidina bilang,
Itu kesannya karena apa namanya?
tidak bisa mengatur
Tidak bisa mengatur semuanya jadi nggak boleh gitu ya.
Dan padahal kalau saya nggak pernah dengar tuh ada cerita orang minum alkohol meninggal.
Saya nggak pernah lihat ada data empiris baik di Indonesia maupun di luar negeri.
Kalau tadi Ibu Iliza menyampaikan ada data mengenai orang-orang yang meninggal.
Pertanyaan saya, alkohol yang diminum itu alkohol apa?
Karena seperti kita ketahui alkohol itu ada dua sebetulnya kan.
Bahkan yang etanol itu ada dibagi dua lagi, ada yang food grade dan non food grade. Ya.
Kalau orang mengkonsumsi alkohol metanol, ya udah pasti itu akan meninggal karena itu bukan minuman gitu ya.
Kalau dia mengkonsumsi alkohol yang etil alkohol atau etanol bukan food grade, itu pun juga akan mengganggu kesehatannya.
jadi selama ini apa yang kita perdagangkan
apa yang kita perhatikan
Apa yang kita perdagangkan secara sah dan legal di anggota-anggota PHRI adalah minuman mengandung etil alkohol.
Jadi minuman yang resmi dan food grade gitu.
Dan terus terang apa namanya, inisiatif dari DPR ini, dari Baleg, itu mengkhawatirkan kami.
Karena industri minuman beralkohol adalah industri yang sudah sangat regulated.
Mulai dari investasinya, proses produksinya dengan kuota pembatasan macam.
Termasuk distribusinya, bahkan konsumsinya.
Jadi kita sebetulnya sudah punya perangkat yang komplit mulai dari level perpres, permen, bahkan perda-perda.
Jadi saya tidak melihat ada satu urgency.
Pentingnya ada inisiatif dari DPR untuk membuat satu larangan minuman beralkohol karena tidak ada darurat minuman mengandung etil alkohol.
Saya ke Bu Iliza menanggapi tadi yang disampaikan oleh Pak Bambang.
Dan Bu Maidina sebelumnya.
Bahwa rancangan undang-undang ini disusun dengan pendekatan buta dan juga tidak ada urgensinya untuk dilakukan dalam waktu dekat.
Kalau ada pro kontra kan itu sah sah saja.
Kalau tadi ada pandangan dan pendapat dari Pak Bambang ya, dan juga Mbak Medina.
Ya, bicara tentang politik kan bicara tentang kepentingan.
Ya pasti pengusaha hotel, pengusaha restoran ya punya kepentingan besar untuk itu.
Dan tetapi juga kami juga perlu menyelamatkan tentang penyelamatan juga bangsa ini.
Kalau tadi dikatakan tidak ada efek, tidak pernah ada yang meninggal disebabkan itu.
Saya punya data, tepatnya bulan September 2020.
Jepang itu juga mengeluarkan peringatan keras bagi warga Jepang yang ada di Indonesia untuk tidak main-main dengan minum beralkohol.
Setelah diketahui meninggalnya warga Jepang akibat minum alkohol oplosan.
Nah, itu juga terjadi di Indonesia.
Jadi kalau tadi kan kenapa itu terjadi?
Bisa jadi ketika orang mengonsumsi minuman beralkohol tidak mampu lagi kemudian adanya oplosan.
Atau kemudian meningkat tidak cukup, kemudian namanya orang sudah kecanduan dan sebagainya.
Nah, kalau tadi disampaikan hal itu, saya pikir banyak hal yang terjadi disebabkan katakanlah kecelakaan.
Kemudian akibat kematian itu juga ini juga datanya data internasional, nggak main-main.
Jadi kalau tadi Pak Bambang bilang tidak ada, itu saya pikir menggunakan data yang emosional gitu ya.
Kita sebetulnya memang kita harus paham betul.
Dampak dari minuman beralkohol ini cukup berdampak buruk terhadap kesehatan masyarakat, ketertiban, kenyamanan, keamanan, dan sebagainya.
Banyak secara real kita lihat.
Orang di jalan, di lalu lintas, tabrak.
Kemudian ketika dicek ternyata juga melakukan mengkonsumsi minuman beralkohol.
Kemudian pemerkosaan.
Dari data tadi yang saya sampaikan, 14,4 juta itu nggak main-main loh.
Angka yang disampaikan ini juga datanya itu justru dari anak anak kita yang usianya produktif.
Nah itu kan kalau kita tidak membatasi ini kan menjadi persoalan ke depan.
Keinginan kita, politik kita, kita menginginkan hal ini harus diatur begitu.
Secara peraturan perundang-undangan.
Jadi begitu, Pak.
Bu Eliza tadi menyebutkan tingginya angka pemerkosaan.
Pertanyaan saya, kita tahu ada rancangan undang-undang lainnya juga urgent harus dibahas, yaitu penghapusan kekerasan seksual.
Mengapa kemudian menghabiskan waktu dan tenaga membahas rancangan undang-undang?
Yang mungkin penilaiannya belum terlalu urgent dibandingkan rancangan undang-undang yang saat ini depan mata.
Dan harus segera dibahas.
Nah, ini kan pengusulnya kan lain-lain, Mbak.
Kalau kami juga mengusulkan beberapa rancangan undang-undang.
Dan kemudian karena waktu yang sangat terbatas di tahun ini, kemudian terjadi pemangkasan.
Nah, kita disuruh memilih salah satu.
Kami melihat bahwasanya yang paling urgent, yang penting adalah tentang minol ini.
Tetapi kemudian undang-undang PKS itu diusulkan oleh Komisi 8.
Tapi kemudian Komisi.
8 mengusulkan beberapa undang-undang.
Tapi ternyata Komisi 8 memilih untuk tidak mengusulkan undang-undang PKS.
Jadi bukan kami tidak mau membahas, tapi ditunda.
Ditunda, mudah-mudahan tahun depan bisa menjadi prioritas.
Saya juga berharap hal itu bisa dibahas gitu, Mbak.
Baik, saya ke Mbak Maidina melihat bagaimana begitu banyak regulasi yang mengatur tentang minuman beralkohol.
Apakah ada peluang terjadi tumpang tindih peraturan jika nantinya rancangan undang-undang ini disahkan?
Oke, terima kasih.
Seperti mungkin bahasanya bukan tumpang tindih.
Tadi saya sebenarnya melanjutkan apa yang sudah disampaikan oleh Pak Bambang gitu.
Bahwa secara market gitu, secara pasar, secara regulasi ini tuh udah well established gitu.
Jadi industri minuman beralkohol itu sudah banyak peraturan yang ngaturnya.
Kalau tadi Bu Eliza juga concern terhadap kecanduan, oplosan.
Tadi mungkin kita ekspresi kita sama gitu untuk dengan saya dengan Pak Bambang sama gitu terkait dengan oplosan.
Memang ada regulasinya.
Melarang terkait dengan adanya oplosan.
Kemudian tadi Bu Liza loh, kalau misalnya orang udah kecanduan,
Dia nggak bisa menakar lagi konsumsinya dan tidak bisa mengintervensi apa namanya kecanduannya gitu konsumsinya.
Maka sebenarnya jawabannya tidak pernah dengan pelarangan buta.
Kalau misalnya sekarang yang direkomendasikan oleh RUU ini terjadi.
Disahkan konsumsi, peredaran, sampai dengan penjualan.
Minuman beralkohol akan dilarang gitu.
Maka ya tidak akan ada intervensi kesehatan yang bisa dilakukan sama orang-orang yang dengan kecanduan minuman beralkohol.
Mereka akan dicap sebagai kriminal.
Kalau dicap kriminal nggak mungkin mengakses layanan kesehatan.
Padahal kalau kita tahu mereka butuh intervensi kesehatan gitu, dan dengan
Concern kita sama.
Misalnya saya juga punya concern terhadap bahwa alkohol bisa menimbulkan bahaya kesehatan.
Kemudian juga ada bahaya dengan oplosan.

Tapi yang harus dilakukan.
Negara adalah yang sama seperti apa yang dinyatakan Bu Eliza.
Bahwa kita harus mengatur.
Bukan berarti dengan menghadirkan pendekatan pelarangan buta.
Karena dengan pendekatan ini negara tidak mengatur.
Dia tidak berbuat apa-apa. Yang
Yang dipenjarakan negara justru melepaskan peredarannya, konsumsinya, penjualannya ke pasar gelap.
Yang mana sebenarnya tidak ada upaya-upaya penyelamatan orang dengan kecanduan.
Kenapa orang dengan yang harus minum dengan oplosan?
Tidak ada intervensi hukum bagi mereka.
Yang mengoplos minuman.
Jadi sebenarnya concern-concern yang disampaikan Bu Eliza, kita juga melihat ini sebagai satu masalah.
Misalnya konsumsi terhadap anak.
Tapi apakah jawabannya dengan melakukan pelarangan?
Nggak sama sekali.
Lembaga-lembaga WHO juga tidak pernah menyarankan bahwa kebijakan yang harus dilahirkan oleh negara adalah melarang sepenuhnya peredaran alkohol.
Baik, pertanyaan untuk Mbak Maidina dan juga Pak Bambang.
Saya akan membacakan bab 3 pasal 8 angka 2.
Larangan minuman beralkohol.
Mungkin sambil bisa kita tampilkan grafisnya.
Untuk kepentingan adat, ritual keagamaan, wisatawan, farmasi, dan di tempat-tempat yang diizinkan oleh peraturan perundang-undangan.
Pengecualian ini menurut Anda tidak cukup kuat?
Pengecualian ini pertama di satu sisi tidak cukup kuat.
Dan yang kedua ini rentan, sangat rentan disalahgunakan ya.
Karena kita tahu dia akan diatur lebih lanjut dengan peraturan pemerintah.
Kita nggak tahu nih nanti akan seperti apa aturan peraturan pemerintahnya.
Dan kalau kita lihat ini sama sebenarnya nanti kejadiannya seperti dengan apa yang diatur dengan undang-undang narkotika.
Di satu sisi yang larang, tapi di sisi lain ada pengecualian.
Tapi ketika kita lihat di implementasinya pun sebenarnya pengecualian itu akan sangat diskriminatif.
Kelompok-kelompok yang tidak, let's say, tidak bisa mengakses layanan bantuan hukum, tidak bisa mengakses layanan bantuan untuk mereka gitu.
Kita bisa bilang bahwa mereka yang dalam ekonomi rendah mungkin tidak bisa men-challenge aparat penegak hukum.
Hukum untuk bisa.
Gunakan mengexercise si pengecualian tersebut.
Jadi di satu sisi di rumusan RUU-nya sekarang pun itu batasannya tidak jelas.
Misalnya tadi ada soal ritual keagamaan gitu. Nah, itu kontradiksi dengan apa yang disampaikan Bu Liza terkait dengan filosofinya.
Kenapa? Karena semua agama melarang minuman beralkohol gitu. Padahal di RUU-nya sendiri justru mengecualikan untuk ritual agama.
Nah, ini kan kelihatan kan bahwa belum ada keselarasan gitu antara tujuan pengaturan ini.
Dengan apa yang dimuat dalam RUU.
Terus kemudian kita lihat lagi RUU-nya pun juga tidak jelas.
Dan ini memberikan ruang kesewenangan dari aparat penegak hukum yang akan berdampak pada adanya abuse of power terkait di aparat penegak hukum.
Baik, saya ke Pak Bambang, pertanyaan yang sama, apakah pengecualian ini sudah cukup?
Sebelum saya jawab itu, saya mau jawab dulu tadi soal oplosan.
Saya perlu tegaskan bahwa PHRI menentang oplosan.
Oplosan adalah perbuatan kriminal.
Apa yang kami lakukan di PHRI, kami ini meracik.
Kami punya mixologis atau bartender yang memang ahli di dalam meracik minuman.
Jadi kalau Ibu katakan bahwa salah penyebabnya ini adalah oplosan, kami setuju, Bu.
Bahwa oplosan itu harus dilarang.
Justru saya mengajak P3 untuk bersama-sama mengadvokasi publik untuk jangan minum minuman yang tidak aman pangan.
Karena minuman oplosan itu kebanyakan dicampur oleh metanol atau dicampur dengan alkohol.
Teknis yang bukan untuk dikonsumsi.
Nah, kembali soal apa namanya pengecualian, saya melihat, saya setuju dengan Mbak Maidina bahwa apa namanya konsep daripada pelarangan minuman beralkohol ini nggak jelas.
Jadi saya sepakat dengan Mbak Maidina bahwa ini nggak jelas arahnya mau ke mana.
Padahal industri minuman beralkohol dari hulu.
Ke hilir sudah diatur secara ketat, bahkan sampai ke ujung tempat dikonsumsinya.
Karena di situ banyak sekali rangkaian peraturan-peraturan kami sebagai pelaku hotel, restoran apa namanya di Indonesia harus mengikuti aturan-aturan ketat.
Tidak saja hanya cuma usia minum yang resmi 21 tahun, tapi juga banyak ketentuan-ketentuan yang sangat membatasi kami.
Tapi ada di beberapa tempat.
Saya menemukan bahwa.
Penjualan minuman keras miss begitu, Pak.
Tidak memperhatikan batas usia.
Begini Mbak, kami selalu mengadvokasi anggota-anggota kami untuk selalu mengikuti tata kelola yang sudah ditentukan oleh negara.
Kami paham betul bahwa menjual minuman beralkohol itu harus patuh dan tunduk kepada seluruh aturan.
Karena resikonya besar sekali.
Kalau kami melanggar, itu izin operasi bisa.
Direview kembali.
Jadi pemerintah itu nggak main-main kepada apa namanya kami pelaku usaha yang resmi.
Bahwa kami harus mengikuti semua tata kelola dengan baik.
Dan pengawasannya itu banyak sekali ada.
Dari BPOM, dari Kementerian Perindustrian, dari Kementerian Perdagangan, plus aparat dari daerah.
Jadi saya setuju bahwa kalau ini adalah menyangkut minuman alkohol oplosan.
Kita harusnya bersama-sama ikut mencari jalan keluar agar konsumen tidak salah memilih mana alkohol teknis dan mana alkohol yang layak dikonsumsi.
Baik, saya ke
Secara bertanggung jawab tentunya.
Baik, secara bertanggung jawab itu yang menjadi kuncinya.
Kita membahas secara detail pengecualian larangan minuman beralkohol untuk kepentingan adat, ritual keagamaan, wisatawan, farmasi, dan di tempat-tempat yang diizinkan oleh peraturan perundang-undangan.
Secara detail semangatnya seperti apa?
Apa isi pasal ini, Bu?
Ya, memang kan kita tidak bisa melarang secara menyeluruh ya, Mbak.
Karena memang kita hidup secara plural gitu ya, dan ya kita menghargai itu.
Menghargai keberagaman kita.
Ya, terutama tentang ada kepentingan adat.
Misalnya yang memang sudah membudaya seperti itu, memang mereka melakukan hal ritual seperti itu.
Dan kemudian juga ritual keagamaan.
Kemudian tentang kepentingan wisatawan.
Katakanlah misalnya tempat-tempat yang diizinkan oleh peraturan perundang-undangan.
Kan ada undang-undang peraturan perundang-undangan secara internasional.
Katakanlah misalnya hotel berbintang 5, misalnya hal-hal yang seperti itu.
Jadi kita memang ini RUU yang kita ajukan ini masih memerlukan harmonisasi pembahasan di tingkat pada legislasi.
Masukan masukan yang disampaikan tadi juga bisa jadi kita akan diskusikan.
Apa yang terbaik sebetulnya.
Tetapi kemudian ini bentuk tanggung jawab moral kita juga.
Karena memang sangat mengkhawatirkan kondisi kita saat ini.
Jadi saya memahami kebutuhan keresahan yang disampaikan oleh Pak Bambang tadi.
Dan juga oleh Mbak Maidina. Apa tadi? Mbak Mbak. Maidina.
Mengikuti peraturan perundangan.
Yang berlaku, denda paling sedikit 2 tahun penjara.
Sorry, denda 200 juta rupiah dan pidana 2 tahun penjara. Kita nanti akan bahas usai.
Jeda, tetap bersama kami di CNN Indonesia. Baik, terima kasih Anda masih bersama kami. Saya masih bersama Ibu Iliza, anggota
Baleg DPR RI, fraksi P3, kemudian juga Maidina.
Peneliti ICJR dan juga Bambang Britono, Ketua Bidang Hubungan.
Membahas mengenai kontroversi rancangan undang-undang larangan minuman beralkohol.
Bu Iliza, ancaman paling sedikit 2 tahun penjara dan
Dana ini bisa dikatakan cukup tinggi. Ya, memang kita mengingat dampaknya itu juga cukup tinggi. Apa yang didapatkan oleh negara kita sebetulnya tidak seberapa dengan apa yang dampak yang dirasakan oleh masyarakat selama ini. Nah, ini kan konsekuensi dari sebuah peraturan. Tentu law enforcement itu tentu harus ada sanksi.
Begitu, Mbak. Hitungan kalkulasinya seperti apa sih sehingga muncul angka ini, Bu Eliza? Nah, kalau hitung angka ini nanti saya juga belum begitu mendalami secara dalam ya. Karena.
Minuman beralkohol ini dalam pasal 7 pidana dengan penjara paling sedikit 3 bulan, paling lama 2 tahun, denda paling sedikit 10 juta, dan paling banyak 50 juta, Mbak. Baik, itu yang
Pengkonsumsi, bagi yang memproduksi seperti yang tadi saya sampaikan. Ya, untuk yang memproduksi ya tentu kan beda ya konsumsi dan memproduksi gitu ya. Karena ketika si ini sudah di
Diatur, yang melanggar tentu hukumannya yang produksi ini sebetulnya ya tidak terlalu mahal juga ya, 200 juta. Baik, baik. Tidak terlalu mahal 200 juta menurut Anda. Saya ke Ya, pendapatan 200 juta itu bukan besar, itu tidak, itu sedikit lah bagi mereka yang membuat yang memproduksi, saya pikir. Saya ke Pak Bambang. Pak Bambang, komentar Anda. Begini ya, kalau saya melihat sebelum masuk ke sanksi, Ancaman.
Ancaman. Perlu kita sadari bahwa industri pariwisata itu digadang-gadang sebagai mesin pertumbuhan ekonomi baru.
Dan kontribusi pariwisata itu sekarang masuk lima besar, bahwa nomor dua di bawah satu ya. Jadi kita bersama-sama itu apakah dari pajaknya, dari multiplier effect yang dihasilkan, itu sangat tergantung.
Bagaimana pariwisata itu menarik di dunia, ya. Dan apa namanya, saya melihat pariwisata itu punya peran strategis sekali di dalam ekonomi Indonesia ke depan. Nah, pertanyaannya sekarang ini.
Selama 5 tahun terakhir itu mempertanyakan, Indonesia apakah akan tetap
Ramah terhadap pariwisata mengingat ada.
Undang-undang larangan minuman beralkohol. Ya. Jadi saya khawatir.
Sampai diketok palu. Ini digulirkan jadi berita aja, itu akan mempengaruhi keputusan orang yang akan masuk.
Ke Indonesia karena dianggap Indonesia berubah.
Sebagai pelaku industri pariwisata. Secara soal larangan dan sanksi.
Ada peraturan di negara lain yang menerapkan sanksi bagi seseorang yang meminum minuman beralkohol resmi, artinya bukan oplosan ya, itu bisa kena.
Sanksi pidana. Turis-turis pasti akan khawatir untuk masuk Indonesia, kan? Oke.
Respon apa yang disampaikan Pak Bambang bahwa rancangan undang-undang ini tidak ramah terhadap pertumbuhan
Industri pariwisata di Indonesia, apalagi saat ini kita tahu COVID-19 tengah terjadi di berbagai negara, industri pariwisata diharapkan bisa mendongkrak.
yang mengkonsumsi alkohol tapi tidak mengikuti
Dilarang gitu ya, tidak ada pelarangan. Beda dengan negara-negara yang memang melarang secara total gitu ya. Misalnya Arab Saudi.
Dan Brunei Darussalam. Kalau tadi dikatakan.
Bahkan mereka mengatur secara total gitu, itu tidak diperbolehkan.
Kemudian juga ada yang melarang bagi umat muslim saja, misalnya Malaysia, Maroko, Turki, Abu
Dhabi, Iran gitu ya. Jadi artinya memang kita juga harus melihat bahwasanya penyelamatan generasi.
Penyelamatan masyarakat kita itu harus menjadi lebih utama. Penyelamatan budi pekerti, akhlak, karakter bangsa ini harus menjadi hal yang
Paling lebih utama gitu ya. Kalau rezeki kan udah diatur, Mas. Jadi.
Statement ini hanya masalah will saja, bagaimana mengkomunikasikan? Kalau dari ICJR sendiri ini masalahnya.
Gitu, justru malah kita tambahkan lagi dengan masalah baru, dan ini adalah potensi besar untuk kriminalisasi.
Gitu, karena akhirnya seolah-olah gitu pidana, rekomendasi berupa ancaman pidana, ancaman penjara menjadi solusi dalam semua permasalahan.
Padahal kalau kita sudah bahas kenapa ini perlu diatur, karena tadi ada bahaya oplosan, ada bahaya orang dan kecanduan.
Yang mana sebenarnya peran negara tuh di sini untuk mengatur gimana caranya oplosan tidak.
Terjadi, gimana caranya orang dengan kecanduan bisa mengakses layanan kesehatan.
Dan dua aspek itu, dua PR pemerintah itu tidak akan bisa terwujud dengan adanya rekomendasi undang-undang yang melarang penuh konsumsi.
Larang penuh produksi yang akhirnya justru melepaskan kontrol justru pada peredaran gelap gitu, pada
Pada peredaran gelap misalnya terhadap pemain-pemain bandar gitu misalnya nantinya ke depannya, yang mana itu sebenarnya nggak bisa dikontrol oleh negara.
Dan ketika akhirnya juga menerapkan hukuman pidana penjara.
Maka kita akan menghadirkan beban baru dalam sistem peradilan pidana kita.
Yang mana sebenarnya beban ini sudah kita anggap sangat berat.
Dan anggota DPR yang lain pun juga sudah berjibaku untuk bisa mengubah undang-undang narkotika.
Itu misalnya dengan pendekatan yang sama untuk tidak lagi memuat ancaman pidana.
Malah kenapa akhirnya yang direkomendasikan justru mengulang kesalahan yang kita pernah lakukan gitu.
Baik, ini masih akan terus bergulir, pembahasan masih panjang mengutip apa yang disampaikan Ibu Iliza tadi.
Politik adalah kepentingan, harapannya rancangan undang-undang ini memang betul.
Adalah demi kepentingan masyarakat Indonesia secara luas, bukan hanya sekelompok orang saja.
Kita tunggu bagaimana nanti jalannya pembahasan rancangan undang-undang ini.
Terima kasih Bu Iliza, Ibu Maidina, dan Pak Bambang telah berbincang bersama kami malam hari ini.
Ya, dan kita akan coba bahas tentang apa masukan yang Mbak Medina sampaikan pada malam ini.
Baik, terima kasih Ibu Eliza. Terima kasih sudah berbincang bersama kami. Selamat malam.
Masih akan segera kembali dengan beragam informasi lainnya, tetaplah bersama kami.